Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama menilai ada dua hal yang berpotensi memicu suap terkait proyek reklamasi pada anggota legislatif DKI Jakarta.
Pernyataan Ahok ini sekaligus menanggapi dugaan aliran suap miliaran rupiah yang mengalir pada sejumlah anggota Dewan Daerah Ibu Kota.
Itu bisa tebak, bisa soal turunin persen, mungkin ya. Bisa juga menahan jual mahal.
Ini nggak mau gua putusin nih, nggak mau korum-korum.
Jadi bayar absen, kita nggak tahu.
Bisa aja bayar absen kan? Kamu kan butuh saya datang.
Kalau saya nggak datang, lu nggak quorum, akhirnya nggak tahu.
Nanti KPK bisa selidikin lah kasus gitu, udah dipanggil. KPK kan profesional untuk itu.